Dua ekor singa putih jantan dan lima betina menjadi penghuni baru Taman Safari Cisarua Bogor usai dikirim langsung dari Kanada.
Populasinya yang jarang membuat pasangan singa endemis Afrika ini akan terus dikembangbiakan.
Gosling dan Loki merupakan 3 dari 7 ekor singa yang didatangkan Taman Safari Cisarua dari Kanada.
Di akhir minggu ketiga masa karantina ini, ketiganya mulai keluar kandang untuk menjalani pengenalan lingkungan luar habitat.
Empat ekor singa putih lainnya terpantau masih enggan keluar area kandang akibat cuaca dingin.
Ketujuh singa putih yang masih balita itu menambah koleksi satwa Taman Safari.
Populasinya yang sedikit membuat pasangan 2 jantan dan 5 betina ini akan terus dikembangbiakan untuk disebar ke seluruh kebun binatang se-Indonesia.
Datang sini ada.
Dua jantan dan lima betina.
Kita akan kembangbiakan, ini kita akan bagikan ke Taman Safari yang di Prigen, Jawa Timur.
Taman Safari yang di Bali, yaitu di Gianyar.
Nah, kita akan bagi-bagikan ke tempat unit-unit lain.
Dan kalau sudah banyak populasinya, ya mungkin kita bagikan juga kepada kebun-kebun binatang yang ada di Indonesia.
Rencananya, ketujuh singa putih ini akan segera ditempatkan di eksitu Taman Baby Zoo dalam akuarium raksasa.
Untuk diperlihatkan ke pengunjung pada libur Imlek mendatang.
Muhammad Juanda, Bogor.